Lama nggak sembuh-sembuh.
Padahal kan udah ke dokter.
Gak tau, gak tau terus.
Memang gak tahu, Imas.
Kenapa kotor gini?
Di mana bisa sampai kotor begini?
Nyebur ke sawah.
Kan bisa dicarinya pakai tangan saja.
Bantuin cari dompet, malah cari belut.
Ini juga nyari dompet.
Bilang nyari belut itu supaya orang itu teh gak banyak nanya.
Masa cuma gara-gara belut jadi gelut?
Laris manis Tanjung Kimpul.
Buahnya laris, pisaunya tidak tumpul.
Eh, ada apa, Kang?
Tadi buahnya diambil sama Kang Mus.
Mau minta lagi.
Wah, kalau minta lagi mah saya bisa bangkrut dong, Kang.
Kalau semua buah-buahan di sini saya lempar ke jalan raya.
Kamu bisa lebih bangkrut.
Ya udahlah, kita pasrah aja.
Ya udah, gimana nanti?
Kalau kita nggak pulang, jangan dicariin.
Emangnya kita mau ke mana?
Kalau kita kenapa-napa.
Emangnya kita bakalan kenapa?
Belum ngerti juga.
Udah tahu kan kita berdua di sini teh.
Disuruh si bos nyari dompet udah dibuang tadi.
Si bos tuh disuruh sama Maman Suherman.
Kamu tahu kan Maman Suherman itu siapa?
Anak buah muslihat.
Kamu tahu kan Muslihat itu siapa?
Tangan kanannya Kang Bahar.
Saeb, dompetnya ketemu.
Mau buka pintu pagar?
Buku sama buahnya dibawa masuk ya.
Mau minta bantuin bawa buku sama buah.
Bawa buku sama buah aja pakai minta bantuan kamu.
Lagi tidur, Pi?
Kok kamu gak temenin?
Masa tidur aja ditemenin?
Maksud papi dijagain.
Nggak usah, nggak usah.
Nggak usah, biar papi aja.
Suruh bikinin minum buat papa.
Eh, itu apa?
Buku sama mangga.
Ini buku pelajaran sholat.
Mungkin buat Teh Kinanti.
Tapi kayaknya nggak mungkin ya.
Masa Teh Kinanti belum bisa sholat?
Sebanyak ngomong deh.
Bukunya taruh di atas meja.
Terus mangganya kasih ke Imas.
Bilang juga sama Imas, bikinin minum buat Bapak ya.
Papi udah pulang.
Papi udah bawain itu buah mangga.
Sama pesanannya Mami.
Buku pelajaran sholat.
Mi, sebenarnya buku pelajaran sholatnya buat siapa sih?
Itu buat mami.
Mami kan udah lama gak sholat, Pi.
Pengen sholat lagi.
Takut lupa sama bacaannya.
Eh, si Imas.
Papi suruh kupas buah mangga ya.
Gak usah, Pi.
Buku pelajaran sholatnya bawa sini aja.
Sebetulnya ibu sakit apa?
Nggak tahu, nggak pernah nanya.
Udah lama nggak sembuh-sembuh.
Padahal kan udah ke dokter.
Gak tahu nggak tahu terus.
Memang gak tahu, Imas.
Kenapa kotor gini?
Di mana bisa sampai kotor begini?
Nyebur ke sawah.
Kan bisa dicarinya pakai tangan saja.
Memangnya dalam lumpur itu berapa meter sih bisa sampai kotor kayak begini?
Nih, dompetnya sudah ketemu.
Udah dimasukin lagi. Sini.
Yang 200 kan udah habis buat makan.
Gak mau tahu, harus utuh.
Kita operasi dulu.
Nggak mungkin keadaan kita lagi kayak begini. Tadi aja pas kita ke sini, kita diliatin orang terus.
Ah, kita pinjam aja dulu sama Kang Ujo.
Iya, tukang bubur kacang ijo.
Ini dompetnya udah ketemu.
Mau diantar ke mana?
Anterin ke sini aja, cepat.
Kalau mau beli. Jiga nu meuli wae si bos mah.
Nih, dompet Ceu Ipah kasihin ke dia.
Kok udah di Akang?
Udah, jangan banyak tanya.
Nanti kalau Ceu Ipah nanya bilangnya apa?
Bilang aja tadi yang nganter orang yang nemuin dompet ini di jalan, terus ketemu kamu. Orangnya buru-buru, jadinya dititipin.
Tapi saya masih ada urusan besok di kampus.
Maaf, bukannya saya harus nunggu kabar seminggu lagi. Tapi kok keputusannya udah hari ini?
Oh, manajer HRD-nya bilang gitu.
Saya matiin sebentar ya, nanti saya telepon lagi.
Papi kenal sama manajer HRD PT Surya Agung.
Terus Papi bilang kalau Kinanti mau magang di situ.
Oh, nggak apa-apa, nggak apa-apa. Bilang gitu aja. Makasih ya, Mas.
Kenapa kamu gak jadi?
Gak apa-apa, males aja.
Kalau kamu nggak jadi, Papi jadi malu.
Papi udah minta tolong sama manajer HRD PT Surya Agung supaya kamu bisa magang di situ.
Sebelum papi malu, nanti udah malu duluan.
Duitnya sih pas 700.000. Tapi tadi saya ambil di ATM 50 ribuan 14 lembar.
Sekarang 50 ribuannya 10 lembar, sisanya receh. 10 ribuan, terus 5 ribuan.